Ayo gitu aja. Dia itu butuh uang, kasihan kan dia nggak kayak kita. Ih, Kak John tuh apa-apa? Anda tahu kan, uang Yos.
Membayar Anda jauh lebih besar. Asal Anda berikan
Informasinya.
Ada hubungan apa ya Yos dengan wanita ini? Apa ada hubungannya dengan masa lalu Yos? Nggak makan? Kok kamu nggak bareng Adrian? Hah? Ya enggak lah. Ya emang dia tukang somai apa?
Kata orang, kalau kita ngebahas cowok yang disukain.
Kamu salah tingkah.
Kamu suka sama dia?
Apaan sih? Udah nggak usah sok tau deh.
Kayaknya.
Betul-betul suka.
Gua laku deh.
Hah!
Aja ya?
eh tahu saja korang

Eh, dengerin gue, lu harus ganti rugi.
Nih kepala gue sakit tau nggak?
Eh, lo mau cari ribut?
Iya, gue cari ribut, emang kenapa? Apa sih lo?
gue tuh nggak takut sama lo ya
Orang kayak belagu.
Nyebelin banget sih lo.
Lu nggak rusak dengan gue dong.
Lu jangan gitu dong.
Ayo. Lu udah sembuh? Hah?
Lo ke rumah sakit?
Eh, Kak Juan. Kak Juan ngapain bareng si Ayu?
Enggak, tadi ketemu di jalan ya. Kan searah, kenapa nggak bareng
Oh, jadi lo tuh kenal sama tuh cewek belagu sombong galak kayak dia?
Lo yang belagu tau gak?
Li, aku tuh ngajar les di rumah dia.
Eh, udah dong, jangan pada ribut. Mer, mending kita pulang aja yuk. Kita ngajarnya kelamaan loh.
Kesian, kesian sama si Ayu.
Eh, Ayu, lo nggak usah ngajar gue untuk selama-lamanya, ngerti lo?
Ya lo dipecat. Bego banget sih lo.
Gue nggak mau diajar sama orang yang temenan sama tukang somai kayak gini.
Eh, Mer, lu tuh gak boleh mecat Ayu gitu aja. Dia itu butuh uang, kasihan kan dia gak kayak kita.
Ih, Kak John tuh apa-apaan sih? Kok jadi belain Ayu terus? Aku tuh ada sendiri, kok nggak dibelain?
Sama dia aja baik, sama aku enggak. Jangan-jangan Kak Juan tuh ada apa-apanya ya sama dia? Ada hubungan apa?
Sebenarnya ada apa sih antara Kak Juan sama Ayu?
Li, aku tuh harus gimana? Aku tuh butuh banget uang itu.
Kalau misalnya aku dipecat dari ngelesin Mercy, aku nggak bisa dapat uang tambahan lagi.
Dih, heran deh gue tuh sama si Mercy. Kenapa coba dia mecat lo cuma gara-gara lo temenan sama gue doang?
Eh, lo tuh tenang aja ya. Gue tuh bakal ngajak ngomong si Mercy supaya dia tuh gak mecat lo.
Juan keterlaluan.
Tukang somai jelek juga keterlaluan.
Ayu juga keterlaluan, semuanya keterlaluan.
Ngapain sih pakai mecat Ayu segala? Gila lo ya. Dia tuh cari kerja supaya dia bisa makan, biar bisa hidup.
Lo punya keluarga lengkap, bokap lo baik. Bukannya bersyukur, nggak malu apa sama bokap lo? Eh, lo nggak usah ikut campur sama keluarga gue.
Eh, lo tuh baik sebenarnya.
Kenapa sih sosok pemarah?
Bukan urusan lo.
Gue lagi dengerin lagu nih.
Lu kalau pengen tahu nih, denger sendiri ya.